Agak sulit karena posisi.
Terjepit. Wis selesai.
Polisi bersama warga mengevakuasi Subekti Siswoyo.
Dari dalam kabin truk yang ringsek.
Setelah mengalami kecelakaan Rabu siang.
Minimnya peralatan membuat evakuasi korban berjalan lamban.
Evakuasi berhasil dilakukan setelah mobil derek didatangkan.
Untuk menarik bangkai kendaraan.
Namun petugas dan warga gagal menyelamatkan nyawa korban.
Pria asal Desa Jaten, Kabupaten Karanganyar ini diketahui meninggal.
Berdasarkan penyelidikan polisi, kecelakaan terjadi.
Karena pengemudi truk bermuatan sepeda motor ini mengantuk.
Truk keluar dari jalur kanan dan menabrak truk bermuatan kayu.
Yang dikemudikan Gunawan asal Kudus, Jawa Tengah.
Kerasnya benturan menyebabkan kabin kendaraan ringsek.
Satu orang meninggal di lokasi, sedangkan sopir lainnya menderita luka.
Korban dievakuasi ke RSUD Dr. Kusma Tuban.
Kecelakaan ini sempat menyebabkan lalu lintas di jalur Pantura Tuban Lamongan.
Pada saat di KM 13-14 ini merasa ngantuk dan lelah.
Kemudian bergerak ke kanan.
Menabrak kendaraan truk yang bermuatan kayu yang dikemudikan oleh Gunawan.
Akibatnya di sini pengemudi Super T meninggal dunia di tempat dengan luka yang cukup parah.
Di lokasi terpisah, minibus yang diparkir di pinggir Jalan Layang Balaraja, Tangerang, Banten
Ringsek dihantam truk yang mundur pada Rabu petang.
Peristiwa itu bermula saat truk bermuatan besi yang menuju Lampung ini.
Melaju dari Cikupa ke Balaraja.
Ada dua mobil yang kena nih, mobil wallpaper.
Namun saat masuk jalan layang, warga menyebut truk tidak kuat menanjak.
Hingga akhirnya mundur dan menabrak minibus di pinggir jalan.
Mundur arahnya ke belakang, mundur. Masuk.
Nabrak pembatas.
Jalan, batas jalan, dia mundur batas jalan, terus baru nabrak mobil ketika batas jalannya.
Jadi dia banting setir.
Nabrak Mazda itu.
Unit Laka Lantas Polsek Balaraja pun memeriksa sopir.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Lakalantas Polsek Balaraja.
Tim Liputan CNN Indonesia.